Masa kasus penculikannya begitu gedenya dianggap enteng-enteng aja?
Kita kagak bisa diem aja, Bah.
Kita mesti cari cara bagaimana tuh masyarakat di sini berpihak lagi sama kita, Bah.
Itu dia yang sedang Abah pikirin.
Tapi kepala abang butek banget nih.
Aduh, Abah ini bener-bener abis dikerja si Sulam.
Untung aja abah kagak jantungan lari-lari begitu.
Kalau enggak bisa jadi almarhum.
Mi, ngomong kira-kira jangan sembarangan.
Umi mau jadi jande?
Kagak deh, Bah.
Tapi kalau Abah diem-diem aja, tuh lama-lama dia nginjek-injek kita, Bah.
Si Sulam tuh.
Seumur umur baru kali ini Abah dipermalukan di depan umum.
Apalagi di depan majelis begitu coba.
Abah benar-benar merasa dijolimi, Mi.
Apalagi yang ngalahin itu si Sulam.
Benar-benar Umi gak terima.
Umi tenang aja deh.
Abah sekarang mau berdoa ya.
Emang Umi lupa apa yang dikatakan Rumana?
Nah, doa orang yang dijolimi pasti dikabuli Mi.
Nah, mestinya doa yang Abah minta kepada Allah, Mi, pasti akan dikabuli.
Ya udah deh, Bah.
Abah berdoa aja khusyuk untuk menghantam si Sulam biar dia kapok.
Abah mau doain ya.
Udah khusyuk doanya.
Kita tinggal putusan dari Allah.
Pasti dikabulin mi.
Tapi kelamaan gak, Abah?
Mending kita mesti jaga-jaga, Bah.
Kita bikin strategi baru supaya tuh warga-warga pada benci sama si Sulam.
Sebelum nih pamor kita turun, Bah.
Allah, Umi, Abah.
Umi sama Abah tuh seharusnya introspeksi diri.
Harusnya Umi sama Abah tuh tahu kalau semua warga itu sekarang udah mulai nggak percaya sama Abah sama Umi.
Nah, Abah sama Umi tuh harus memperbaiki diri.
Bukan malah mau nambah masalah lagi.
Yang bikin masalah itu Sulam, bukan Abah sama Umi.
Semua orang tuh bisa lihat yang mana.
Yang baik sama yang mana yang enggak.
Sekarang gini deh.
Gimana kalau ada orang yang selalu dijelek-jelekin?
Dia tuh bukannya jadi tambah jelek, Bah.
Tapi dia jadi baik di mata umum.
Alah, itu sih cuma bisa-bisa si Sulam aja.
Dia tuh pinter buat hipnotis warga.
Supaya berpihak sama dia.
Hipnotis pakai duit kayak pemilu.
Nyogok warga pakai duit.
Supaya musuhin abah sama umi tuh.
Makanya tuh warga semuanya pada nurut sama dia.
Ya Allah, Umi, Abah.
Pakai bawa-bawa politik segala.
Emangnya Haji Sulam itu gak ada kerjaan lain?
Selain bayar orang untuk ngerjain Umi sama Abah.
Orang kayak Sulam itu kagak mau dikalahi sama Umi sama Abah.
Jadi kagak peduli yang namanya duit.
Mau habis, mau apa, kagak peduli.
Abah nggak boleh.
Orang sembarangan kayak gitu.
Abah nanti bisa semakin dijauhin sama semua warga.
Karena Abah itu udah fitnah.
Pasti kabulin doa Abah.
Kadarnya ibu mertua.
Ya, ini sih nggak seberapa harganya.
Tapi ya mudah-mudahan ada manfaatnya buat keluarga nih.
Ya udah, kagak apa-apa.
Tapi lain kali kalau kemari bawa yang banyakan apa sih kalau ngasih?
Misalnya nih ngasih sabun mandi ya, terus deterjen buat nyuci.
Kalau perlu ngasih minyak goreng dah buat masak.
Kalau bisa sih barang-barang buat kebutuhan dapur gitu.
Pasti aye bawain. Eh.
Kan aye mantu yang paling baik.
Cakep tuh, cakep.
Jadi kan ayah nggak perlu belanja lagi.
Cakep banget kayak gitu tuh.
Pamit dulu nih, ada meeting.
Ada siapa tuh?
Kayak ada tamu.
Aye pulang dulu ya, ibu mertua.
Pakai cium tangan segala.
Aduh, Neng Atika.
Kagak, habis mandi.
Bercanda aja sama abang.
Abang jadi gemuk.
Berani cubit Atika?
Ya nggak mungkin lah berani abang.
Masa wajah Atika yang cantik, putih, mulus kayak batu nisan.
Batu nisan.
Rusak gara-gara.
Empat liat mukanya buruan.
Mertua. Cepetan nggak?
Ngapain sih dia di mari, ha?
Pakai diterima-terima segala jadi tamu.
Ih, empet banget liatnya.
Kan lumayan kalau dia dateng, dia bawa oleh-oleh tahu.
Ya ampun, Mami.
Kayak gitu aja pakai diterima segala.
Lu mau ke mana itu?
Balikin sama orangnya.
Kalau bande udah dikasih sama orang itu pantang ditolak, Tike.
Ini kalau Babe tahu, Babe bisa marah besar nih.
Mami mau lihat Babe marah-marah, hah?
Itu belanjaannya si Lela.
Aduh, Mami terserah deh mau ngomong apa.
Kalau terjadi hal-hal yang tidak diinginkan, jangan bawa-bawa Atika.
Ada undangan.
Ini undangan akikahan gua.
Lu dateng ya ke rumahnya Babe Haji Sulam.
Ini Pak Rahmadi juga nih.
Abang diundang juga nih.
Iya, datang ya.
Insya Allah, John. Makasih ya.
Bang Rahmadi dari tadi.
Enggak, Rum. Abang baru aja datang.
Adik-adik, kalian duluan masuk ke dalam ya. Nanti kakak nyusul.
ya makasih ya
Kamu kenapa sih, Rum?
Akhir-akhir ini abang perhatiin kamu selalu kelihatan sedih dan gelisah.
Boleh abang tahu kenapa?
Ya, kalau kamu emang belum mau cerita sama abang, nggak apa-apa kok.
Tapi seandainya kamu mau curhat sama abang, abang mau dengerin.
Ah, ini Rum.
Ini surat dari Robi buat kamu.

Sampai jumpa.